Warga RT 6 RW 05 Jalan Swadaya Pesing, Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu sore.
Dikejutkan oleh peristiwa robohnya tembok pembatas permukiman mereka.
Dengan sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum SPBU.
Akibatnya, satu unit mobil milik warga yang tengah terparkir di lokasi.
Tertimpa puing tembok yang roboh hingga rusak parah.
Beruntung tidak ada korban jiwa maupun luka dalam kejadian ini.
Menurut warga, tembok sepanjang 20 meter dan tinggi 4 meter itu sebelumnya memang telah miring.
Warga pun telah sempat melaporkan hal itu pada pengelola SPBU.
Namun tak digubris hingga terjadilah kejadian naas itu.
Diduga tembok roboh lantaran sudah rapuh termakan usia.
Itu dia udah miring, kemarin saya pernah lapornya udah miring. Tapi cuma janji-janji aja, kan gitu. Ini tembok punya siapa sebenarnya, Bang? Punya.
Saya kebetulan lagi kerja.
Saya ditelepon sama istri.
Katanya mobil udah ketimpa tembok katanya.
Ini aja izin sebenarnya lagi kerja.
Saya sih cuman ya pihak dari sana.
Kalau bisa tanggung jawab sampai akhir ya.
Saya sih nggak mau tahu.
Untuk menghindari jatuhnya korban dan warga dapat kembali melintasi jalan di lokasi,
Warga dibantu petugas PPSU Kecamatan Cengkareng.
Membersihkan puing-puing tembok yang sempat menutup sebagian ruas jalan ke permukiman warga.
Sementara hingga saat ini, pihak pengelola SPBU belum dapat dimintai keterangannya.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.